Om ada dia.
Afif nggak boleh tahu kalau ini anaknya.
Dan aku gak mau.
Kalau anak ini dipisahkan dari aku.
Sekarang Syifa adalah anakku.
Berdoa tante gak terlibat masalah ini.
Karena Om hampir membunuh Syifa.
Itu bukan kemauan saya.
Saya cuma disuruh sama kakak saya, Sylvia.
Dia yang pengen bayi itu meninggal, bukan saya.
Jadi semua keinginan Tante Sylvia.
Om akan turuti begitu saja. Iya.
Bapak sama anaknya menginginkan Bella untuk kembali.
Tapi ibunya malah ingin membunuh bayi itu.
Dasar keluarga kalian itu gak pernah bisa berubah.
Siapa lagi orang yang tahu?
Mengenai anak ini.
Gak ada, gak ada.
Nggak ada yang lain.
Kamu harus diberi pelajaran.
Tahu keluarga Om kalau saya sudah berdamai dengan masa lalu. Dan saya harap keluarga Om juga.
Memperlakukan hal yang sama. Jadi saya mohon, Om jangan pernah usik keluarga kita lagi. Lebih baik
Sekarang Om pergi. Pergi! Om Rafiq. Urusanku dengan Om belum selesai. Aku akui, Om punya nyali cukup besar.
Untuk mengusik keluarga ini lagi. Tapi keberuntungan ini tidak akan terulang dua kali, Om. Jika Om
Berniat untuk mengusik keluarga ini lagi, aku yang akan pastikan.
Om akan mati sebelum bertaubat.
Sekarang beri waktu Om satu hari untuk pamit ke keluarga Tante Laura.
Setelah itu, aku tidak ingin melihat muka Om ada di Jakarta.
Fix sudah tersingkirkan.
Ya ampun, serius, mah? Ini bener-bener berita bagus.
Gimana gimana mah ceritanya mah?
Ya, jadi sebenarnya bukan mama juga sih yang singkirkan dia.
Reno yang udah singkirkan dia.
Mama emang bener-bener hebat.
Dari dulu aja mama Rafiq tuh disingkirin.
Dia itu gak berguna, mah. Lebih baik gak ada.
Mah, nanti aku telepon lagi ya. Kayaknya Afif pulang.
Sayang, kamu baru pulang?
Aku udah siap sekolah.
Kamu harus belajar yang rajin ya.
Papa yakin kamu pasti senang dengan sekolah yang baru ini.
Nanti malam kita jadikan makan malam di luar.
Papa kan udah janji.
Pokoknya papa pulangnya jangan malam-malam ya.
Ayo kita berangkat sekolah sekarang.
Biar kalian gak terlambat.
Bos, kami berangkat dulu.
Papa doain semoga kamu dapat kontrak proyek itu ya.
Aku cuma mau ingetin.
Kontrak ini penting banget buat perusahaan kita.
Buat gantiin proyek kita yang gagal dengan perusahaan Reno.
Gara-gara Bella dan kakaknya itu.
Jadi, proyek ini harus jatuh ke tangan kita.
Gak usah salahin orang lain.
Ini bukan kesalahan Bella dan Iko.
Pembatalan ini karena adalah keputusan emosional dari Reno.
Banyak aset dia yang hilang.
Gara-gara pembatalan kontrak kerjasama dengan kita.
Ya, Papa juga nggak mau salahin dia.
Jadi, Papa mau nyalain aku sama Mama?
Papa gak salahin siapa-siapa, Raina.
Yang lalu biarlah berlalu.
Seperti yang dibilang Raina tadi.
Proyek ini sangat penting.
Karena nilainya sangat besar.
Cukup untuk menebus kerugian kita kemarin.
Jadi Papa harap kamu bisa mendapatkan proyek ini.
Tapi kamu nggak usah ada tekanan.
Lakukan yang terbaik.
Kamu mau ketemu sama orang proyek itu gimana?
Selamat siang, Pak Anas.
Selamat siang Pak Afif.
Jadi bagaimana proyek kita?
Saya perwakilan dari kantornya Pak Reno.
Saya general manager dari perusahaannya Pak Reno.
Silahkan tunggu ya.
Saya mau bicara sama Pak Afif.
Mari Pak Afif, kita bicara di kafe.
Satu nama.
Pak Reno tuh gimana sih?
Masa untuk menangani proyek 200 rumah.
Dia mengirimkan orang baru.
Lagian siapa sih perempuan tadi itu?
Pak Reno bisa merusak bisnis keluarganya sendiri.
Kayaknya dia suka sama perempuan itu.
Dia jadiin general manager.
Mungkin juga sudah diapa-apain.
Atau dia sengaja mengajukan perempuan itu kepada saya.
Jaga mulut Bapak ya.
Berani kamu mukul saya?
Kamu gak akan pernah mendapatkan proyek itu dari perusahaan saya.
Gak akan pernah.
Kamu memenangkan proyek ini di perusahaan saya.
Saya.
Perasaan aku merasa sangat bahagia ngeliat anaknya Kak Nur ini.
Om ada dia.
Afif nggak boleh tahu kalau ini anaknya.
Dan aku gak mau kalau anak ini dipisahkan dari aku.
Sekarang Syifa adalah anakku dan Mas Iko.
Kita pulang duluan ya.